Aduh, kotor banget sih nih. Udah lama banget sih emang yang nggak dibersihin ya. Secara
Kita sibuk sekali nih bekerja di perkotaan. Tapi aduh, kalau misalnya kelamaan nggak dibersihin gini kan.
Pasti bahaya juga ya buat pernafasan kita ya, apalagi yang punya anak kecil. Tapi saya nggak punya waktu buat
Namanya buka-buka ini ya kan, murmurnya nanti belum lagi dirakitnya nggak bisa. Mungkin kalau
Misalnya dengan kipas angin lebih kecil akan lebih mudah ya. Tapi kalau sebesar ini gimana caranya ya?
Saya mau coba cara yang mudah tanpa buka murmur kipas ini, langsung bersih. Selengkapnya di Morning.
Tips. Oke, saya lihat sih ya di beberapa tutorial, cara ini nampaknya ampuh tapi memang harus
Ditinggalkan beberapa waktu. Jadi misalkan nih kita mau pergi, ya udah kita lakukan dulu bersih-bersihnya.
Baru setelah itu kita tinggal pergi. Setelah pulang langsung bersih. Nah, apa yang kita butuhkan nih di
Sini ada alat dan bahan. Saya tadi sudah punya kuas ya. Kuasnya nanti untuk bersih-bersihin dulu kipas anginnya.
Setelah itu ada lap, ada untuk spray.
Alias untuk nyemprot-nyemprotin nanti. Nah, untuk membersihkannya kita membutuhkan air. Terus di
Sini ada baking soda sama ada sabun cuci piring. Perbandingannya antara baking soda sama sabun
Cuci piringnya itu 1:1. Jadi disesuaikan aja sama besarnya kipas yang mau
Anda bersihkan. Kalau saya ini 3:3 ya, jadi baking sodanya 3 sendok, terus sabun.
Cuci piringnya juga 3 sendok. Oh iya, hampir lupa, jangan lupa kita butuh yang namanya plastik.

besarnya kipas angin Anda. Langkah yang pertama, dibersihin dulu nih.
Supaya kerja baking soda sama sabunnya tidak terlalu berat. Ya ampun, ini udah berapa lama ya dasar.
Males sekali sepertinya membersihkan ini ya pemirsa. Karena emang pasti yang paling bener sih.
Dibuka ya kan. Terus baling-balingnya juga diangkat, dilepas.
Setelah itu dicelup dan dibersihkan dengan sabun.
Berikutnya nih, kita akan campurkan si air dan juga baking sodanya ya. Di sini saya tadi bilang sudah
Punya 3 sendok makan baking soda dan sabun cuci piring.
Kita aduk sedikit ya. Setelah itu boleh kita aduk setelah masuk ke dalam botol semprotannya.
Kita langsung semprotin ke seluruh area baling-balingnya ya. Tapi hati-hati.
Banget nih, jangan sampai kena dinamo yang di belakangnya. Kalau enggak nanti auto ganti kipas.
Baru. Tuh lihat, wih, kotorannya juga udah air. Oke, sekarang langsung kita tutup dengan kantong plastik.
Saya rasa udah cukup nih. Tinggal nanti kita nyalain aja kipas anginnya, terus tinggalin.
Beberapa saat nanti bersih deh, dilap juga sih ya, butuh bantuan sedikit lap juga nanti. Coba kita
Nyalain dan kita buktikan. Nah, ini udah saya diemin beberapa saat ya. Ya, lebih dari 20 menit sih pemirsa. Coba kita langsung matiin aja dulu.
Jadi tadi kipasnya kita hidupin dengan kecepatan maksimal.
Supaya debu-debunya yang kemudian sudah nempel-nempel banget itu.
Pindah deh ke plastik ini.
Kita buka dulu nih plastiknya satu persatu.
Lihat tuh pemirsa tuh.
Nah, lumayan lah ya.
Daripada nggak sama sekali.
Sisanya tinggal kita bersihin sama elap.
Sambil saya bersih-bersihin lagi nih bagian luar ya pemirsa.
Untuk Anda yang ketinggalan.
Tadi emang sekotor apa sih Daniar?
Coba kita lihat perbandingannya ya.
Sambil Anda cari tahu apa-apa aja yang dibutuhin untuk bersihin kipas.